Komisi Pemberantasan Korupsi KPK telah menetapkan ex pejabat Ditjen Pajak Kementerian Keuangan Rafael Alun Trisambodo.
Sebagai tersangka dugaan tindak pidana pencucian uang.
Lembaga anti rasuah KPK masih terus menelusuri aset-aset milik Rafael yang diduga terkait dengan TPPU.
KPK menduga Rafael Alun menyamarkan sejumlah aset miliknya yang berasal dari hasil korupsi.
Kepala Bagian Pemberitaan KPK Ali Fikri menyatakan penetapan status tersangka TPPU berdasarkan bukti permulaan yang cukup.
Dari penerimaan berbagai gratifikasi dalam proses pengurusan perpajakan yang dilakukan Rafael. Terkait dengan RAT, jadi betul ya sudah.
kepala bagian pemberitaan kpk alif fikri menyatakan penetapan status tersangka tppu berdasarkan proses pengurusan perpajakan yang dilakukan rafael
Kan sudah kami umumkan dia sebagai tersangka gratifikasi. Nah, dari sanalah nanti kami akan telusuri lebih lanjut. Apalagi KPK kan sudah memiliki satu unit tracing ya di direktoratan tersendiri, yaitu Direktorat Pengelolaan Barang Bukti dan Eksekusi. Tentu kami akan fokus ke sana.